Kita ke informasi lain, ratusan karyawan Transmedia antusias memeriahkan.
HUT Transmedia ke-21 dan HUT ke-7 CNN Indonesia.
Dengan melepas balon udara bersama jajaran direksi dan para selebritas.
Sementara itu, sejumlah penonton dan penggemar girl group K-pop Secret Number.
Mulai berdatangan untuk menukarkan tiket.
Ratusan karyawan Transmedia antusias memeriahkan HUT Transmedia ke-21.
Dan HUT ke-7 CNN Indonesia pada Kamis 15 Desember 2020.
Perayaan dilakukan dengan pelepasan balon ke udara bersama jajaran direksi dan para selebritas.
Ritual pelepasan balon ini digelar di Gedung Transmedia Jalan Kapten
Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Acara yang dimulai sekitar pukul 10 pagi ini dihadiri oleh Komisaris Transmedia Ishadi SK,
Direktur Utama Transmedia Atik Nurwahyuni, beserta jajaran direksi Transmedia lainnya.
Jelang peringatan hari ulang tahun Transmedia, sejak pagi persiapan terus dilakukan penyelenggara.
Di Trans Studio Cibubur.
Blocking kamera, audio, lighting, grafis, hingga gladi resik para pengisi acara dilakukan.
Guna menunjang kelancaran acara malam ini.
Sejumlah penonton dan penggemar girl group K-pop Secret Number pun mulai berdatangan untuk menukarkan tiket.
Mereka sangat senang dan antusias saat mengetahui idolanya akan menjadi pengisi acara Puncak HUT Transmedia kali ini.
Apalagi kan Dita kan salah satu idol Indonesia juga kan.
Jadi kan kita sebagai orang Indonesia kayak bangga gitu.
Dita tuh orang Indonesia, jadi kayak susah gitu ke kancah Korea itu kan susah banget training training training training.
Jadi kayak pengen mensupport anak Indonesia gitu.
Jadi kayak senang banget Dita ke Indonesia. 21.
In One menjadi tema yang diusung pada puncak acara kali ini sesuai dengan usia dan kiprah Transmedia.
Acara puncak akan disiarkan secara langsung dari Trans 7.
Cibubur mulai pukul 18.30 waktu Indonesia Barat.
Tim Liputan CNN Indonesia.